Makasih, makasih ya.
Lo udah nolongin gue tadi.
Di sana nyampe berantem kayak gini.
Di sini banyak orang iseng. Oh ya, kenalin, gue Soraya. Kevin. Saat bertemu.
Dadaku berdebar kencang. Melayang.
Aduhai sayang.
Ibu saja sampai terpesona loh mendengarnya.
Kebetulan besok itu.
Ibu mau ngadain hajatan.
Anak ibu dihitan.
Jadi mau kan Nak Fatima menyumbang beberapa lagu?
Demi ibu dan anak ibu ya.
Suara Fatimah tuh biasa-biasa aja.
Suara Nak Fatimah tuh merdu sekali.
Dan ibu yakin.
Pasti nanti para undangan juga.
Bahagia dan senang sekali mendengar suara Nak Fatima.
Kalau nggak salah di kelurahan.
Nanti akan diadakan lomba.
Fatima ikut.
Aja.
Pasti Nak Fatima menang.
Hadiahnya juga lumayan loh.
Ibu pamit dulu ya.
Karena masih ada undangan yang mau diantar.
Besok Nak Fatimah harus hadir.
Insya Allah.
Assalamualaikum.
Kok kurang bersih begini sih?
Bajunya semua cuma direndam doang.
Begini hasilnya, mendingan saya.
Sendiri. Iya bener, Bu. Eh bocah, bilang ya sama mpok lo, kalau kerja tuh yang benar.
Jangan asal mau duitnya doang, kerja yang kagak benar.
Pokoknya saya nggak mau tahu nih. Bawa pulang lagi, cuci aja bersih.
Lama nggak nongol ke mana aja?
Apaan sih lo? Lepasin nggak?
Brengsek lo, gue panggilin security nih.
Kalau marah jadi tambah seksi.
Hey man, jangan ganggu lah. Orang lagi kerja.
Mau cari gara-gara.
Cari ribut. Terserah. Gue tunggu di luar.

Dalam urusan ini.
Iseng lah.
Dibantuin.
lalu kita berjalan ke sana
lagi ke sana
Lu.
Belum tahu siapa.
Jangan lari lo.
Makasih, makasih ya.
Lo udah.
Nolongin gue tadi di sana nyampe berantem kayak gini.
Di sini banyak orang Islam.
Oh ya.
Kenalin, gue Soraya.
Lucu lagi.
Bisa kan kalau pulangnya jangan terlalu malam?
Soalnya Kak Fatimah khawatir banget sama kamu.
Nggak bisa tuh, maaf ya Kak Fatima.
Tapi makasih loh udah khawatirin aku.
Ayah jadi malu.
Dah, ayah capek, ayah mau tidur.
Sekarang ayah mau Sleeping Beauty dulu.
Tumben dia senyum-senyum. Mudah-mudahan gak ada apa-apa.
Loh, Kak.
Siap-siap, Kak.
Katanya kakak mau kondangan.
Kamu kan tahu sendiri.
cuciannya masih berubah
Kak Fatimah mau nyuci dulu ah.
Kakak siap-siap aja sekarang.
Urusan nyuci mah.
Ya nggak, Kak?
Iya, Kak.
Kak. Kakak siap-siap aja.
Daripada telat, nggak enak sama yang punya hajat.
Siap-siap dulu ya. Serahin.
Sama Mamang Iqbal.
Kapan selesainya ya, Pak?
Nggak tahu ya, Rus.
Mungkin sekitar 2 mingguan kali.
Emang nggak bisa dibikin sedikit lebih cepat, Pak?
Kan kemarin onderdilnya udah dibeliin.
Onderdilnya memang sudah ada.
Tapi gimana mau cepat kelar?
Saya kerja sendiri.
Ya, saya juga tahu, Pak.
Kalau emang akhir-akhir ini saya jarang banget bantuin Pak Salim lagi di bengkel.
Kamu kan juga tahu kalau mobil yang rusaknya kayak begitu lama ngebetulinnya.
Eh, Rusdi.
Diundang ke hajatan kan?
Kalau gitu, berangkatnya bareng aja.
Ada dangdutannya juga di sana, jadi kita kan bisa karaokean bareng.
Baiklah para hadirin yang berbahagia.
Lagu berikutnya adalah permintaan dari Sohibul Hajat.
Untuk itu saya persilakan kepada Mbak Fatima untuk menyumbangkan suara merdunya.
Ternyata pekerjaan Kak Fatima itu berat banget, Sin.
Mana Kak Fatima kerja sendiri lagi.
Tapi kita harus tetap semangat, Sin.
Nyanyi satu lagu dapat uang banyak.
Terima kasih ya Allah.
Aja.
Kakak capek banget, Sin.
Kayaknya kalau panas-panas gini enaknya minum es jeruk gitu di sini ya.
Kalau gitu aku mau ke ujung jalan situ ya.
Keburu pingsan atuh.
Nah, biar deket, kita ke depan aja.
Pinter kamu, Sin.
Bau apaan nih?
Kok kosong sih?
Fatimah suaranya merdu banget.
Belum denger aja suara aye.
Suara Aye nih lebih merdu dari suaranya Fatima.
Kalau Aye kagak keburu nikah, ya, Aye tuh udah jadi penyanyi dangdut tenar.
Ya kan? Benar.
Nih.
ah kagak percaya nih
mau denger suara ayah

Negeri di

Kak. Semua gara-gara.
Udah.
kayaknya gak menurut orang tua
kebangunan suyszang lalu
pelan tilam melihat roman
Nganterin cucian seperti biasa ya.
Sekarang kakak mau ke rumah orang yang punya baju ini.
Besok jangan nyetrika lagi ya, Kak.
Daripada gosong, mendingan nyuci.
Gara gara kelalaian saya.
Bajunya Mbak Sherly jadi rusak.
Baju kesayangannya, Nyong.
Karena pikir lebih murah.
Nyong ini nyuci di laundry, tau gak?
Gak, pokoknya Nyong gak terima.
Sampean mesti ganti.
Baju Mbak Sally pasti mahal kan?
Om Nyong ini beli di butik paling mahal di Tanah Abang.
Saya harus gimana ya untuk mengganti bajunya Mbak Serli?
Dah, gini aja.
Nyong mau nyuci gratis di tempat sampean selama 1 bulan.
Iya deh, terserah Mbak Serli.
Saya nurut aja.
Ya wes, bawa sana.
Makasih, Mbak Selly.
Baju kesayangannya.
Dede duwe ra karuan.
Yang tadi nyanyi di acara hajatan itu kan?
Iya, suara yang merdu kan?
Wah, banyak banget yang ikut joget.
Ih, saya yakin tuh.
Kalau Fatimah ikut lomba karaokean di kelurahan.
Dia pasti menang.
Kalau Inyong juga ikutan.
Tadi aja penyanyi sewaan di panggung.
Suaranya masih kalah merdu sama Fatimah.
Wong-wong iki kan nggak tahu.
Kalau Inyong ini punya andalan.
Yang benar.
Dasar tren belane.